Keinformasi lainnya, dua orang yang diduga terlibat penyerangan pos rayon militer Kisor.
Masih diperiksa intensif di Polres Sorong Selatan.
Pasukan gabungan juga menduduki posko Komite Nasional Papua Barat wilayah Kisor.
Posko ini dijadikan tempat rapat kelompok bersenjata sebelum melakukan penyerangan.
Pasukan gabungan Polri dan TNI berhasil menangkap dua dari puluhan orang.
Diduga menyerang pos rayon militer Kisor di Distrik Alfat Selatan, Kabupaten Maibrat.
Selain itu, aparat keamanan juga menangkap seorang saksi kunci.
Dari pemeriksaan awal, satu orang mengaku sempat mengikuti rapat di markas Komite Nasional Papua Barat.
Wilayah Kisor pada pukul 1 dini hari.
Rapat ini sebelum dilakukan penyerangan.
Mereka diduga berperan untuk memantau pos rayon militer.
Salah satu motif kenapa dilakukan aksi penyerangan tersebut.
Karena tidak menginginkan kehadiran TNI Polri.
Jadi mereka melakukan aksi itu untuk menimbulkan suatu ancaman.
Atau gangguan Kamtibmas di tengah masyarakat.
Untuk menguasai wilayah tersebut. Ya, gitu.
Jadi sebagian warga di sana sudah mengungsi.
Pada saat kami masuk ke TKP, itu satu warga pun sudah tidak ada.
Pos Rayon Militer Kisor diserang puluhan orang bersenjata pada Kamis dini hari lalu.
Empat prajurit TNI Angkatan Darat gugur.
Dan dua prajurit lainnya mengalami luka-luka.
Mayjen TNI I Nyoman Cantiasa.
Bersama Kapolda Papua Barat dan Gubernur Papua Barat.
Pada Sabtu lalu telah meninjau pos rayon militer ini.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.